Kita awali reportase dari berita kecelakaan.
Tabrakan mengerikan terjadi di Surabaya Kamis pagi.
Sebuah mobil menabrak tiga sepeda motor sekaligus.
Di lampu merah penyeberangan Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Detik-detik kecelakaan ini terekam kamera CCTV.
Beginilah detik-detik kecelakaan mengerikan.
Yang terjadi di Jalan Raya Darmo, Surabaya, Kamis pagi.
Sebuah mobil sport berwarna putih.
Tiba-tiba berjalan nyelonong ke jalur kiri.
Dan menabrak tiga pengendara motor di depannya.
Yang tengah berhenti karena lampu merah penyeberangan orang menyala.
Sontak para pengendara motor terkapar.
Berdasarkan data pihak kepolisian.
Pengemudi mobil sport adalah GGT.
Yang masih berusia 18 tahun.
Seorang mahasiswa warga Jalan Nikolas Kabes, Papua Barat.
Sementara untuk tiga korban.
Dua di antaranya diketahui bernama Rudi Yuwana.
Warga Lebak Jaya Tengah.
Serta Ferry Setiawan warga Jalan Sidotopo Wetan.
Keduanya mengalami luka-luka.
Dan telah dirawat di Rumah Sakit Adi Husada, Surabaya.
Sedangkan satu korban lainnya.
Hanya mengalami luka ringan.
Dan enggan memberikan identitas kepada pihak polisi.
Sementara setelah dilakukan pemeriksaan intensif.
GGT ditetapkan sebagai tersangka dalam kecelakaan beruntun ini.
Tersangka terbukti lalai berkendara.
Mengakibatkan korban luka.
Seperti terlihat dari rekaman CCTV di lokasi kejadian.
Tersangka mengaku melamun dan hilang konsentrasi.
Mengemudi saat hendak pergi ke kampus.
Karena memikirkan tugas kuliah.
Mau ke kampus.
Mau ke kampus, bisa saja mungkin melamun apa.
Ya, pengakuan tidak.
Bahwa pengakuan itu bukan hal yang paling penting bagi kami.
Hal yang paling penting bagi kami adalah
Tersangka yang mengaku memacu mobilnya 40 km per jam tersebut.
Meminta maaf kepada korban atas kelalaiannya.
Dan akan bertanggung jawab.
Minta maaf kepada korban atas kelalaian saya yang saya lakukan.
Tadi benar-benar apa kok sampai delay?
Lamun apa sampean, Mas?
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan undang-undang.
Tentang lalu lintas dan jalan raya.
Karena lalai mengakibatkan korban luka.
Dengan ancaman maksimal 1 tahun hukuman penjara.